Ahmad yang merupakan penyandang disabilitas menjadi sorotan publik atas kreasi robotnya.
Ia masih butuh dukungan agar bisa berkembang dengan baik.
Inilah Ahmad, penyandang disabilitas tunarungu sejak lahir.
Yang mampu merakit robot sederhana secara otodidak.
Dulu ia pernah sekolah dasar umum, namun tidak naik kelas.
Ia kemudian pindah sekolah luar biasa.
Bersekolah bersama anak Down syndrome membuatnya kesulitan melatih bahasa isyarat.
Belum sampai 4 tahun bersekolah, yayasan yang menaungi tempat dia belajar bubar.
Hal ini membuatnya patah hati untuk bersekolah lagi.
Bahasa isyarat Ahmad kurang berkembang karena kekurangan lawan bicara.
Meski begitu, untuk mengisi kesepian,
Ia mulai menyibukkan dirinya membongkar pasang perkakas elektronik sejak kecil.
Ia mulai memahami elektronika dari buku dan internet.
Dengan akses informasi semakin luas,
Ia tertarik mengembangkan hobi baru.
Di workshop berlokasi Cilegong, Kecamatan Jatiluhur inilah kita bisa melihat sejumlah robot buatannya.
Dari semua karyanya, ia sangat menyukai robot jenis laba-laba.
Robot quadruped atau robot kaki merupakan robot yang biasanya digunakan untuk eksplorasi.
Karena keunggulan dari robot kaki ini bisa berjalan di tempat tanah dataran.
Yang ada gundukannya seperti di batu-batu atau di rumput.
Walaupun ia belajar secara otodidak, namun Ahmad
Masih harus belajar lagi dengan dibantu oleh para ahli robotika.
Sehingga ia bisa mengembangkan lagi ilmunya dan lebih tinggi lagi levelnya.
Karena baru-baru ini ia mendapatkan tantangan dari Pemda Purwakarta.
Untuk membuat sebuah robot pengangkut sampah.
Kini Ahmad sedang memikirkan bagaimana bisa menjawab tantangan tersebut dengan baik.
Namun, membuat purwarupa atau prototipe tidak disarankan menggunakan komponen bekas.
Setiap komponen memiliki umur pakai dan tiap rangkaian elektronik selalu ada resiko korsleting.
Dengan komponen baru, maka korsleting dan malfungsi dapat diminimalisir.
Dedi Mulyadi mantan Bupati Purwakarta.
Adalah orang yang pertama menaruh perhatian terhadap Ahmad.
Ia akan menyiapkan anggaran riset dan 3 ahli teknisi pendamping menggunakan kocek pribadi.
Saya pasti menyiapkan biaya untuk dia, kan tidak mungkin.
Dia harus mengeluarkan uang begitu besar.
Saya akan menyiapkan biaya untuk Ahmad untuk membuat sebuah proyek.
Dan proyeknya persoalan gagal dan berhasil itu urusan nanti.
Tetapi dia melakukan sesuatu itu adalah urusan utama.
Sehingga kalau satu kali gagal biasanya kan kedua ketiga kali berhasil.
Nah kan kelemahan riset di kita selama ini adalah tidak mau gagal.
Karena tidak mau gagal, maka cenderung beli bahan jadi saja dari luar negeri.
kini satu persatu kesempatan untuk menghasilkan perhatian tersebut
Satu persatu kesempatan mulai menghampirinya.
Orang tua Ahmad berharap dukungan ini menjadi motivasi agar dapat memulihkan rasa kepercayaan diri Ahmad untuk kembali bergaul dengan masyarakat.
Harapan Ibu untuk ke depannya, mudah-mudahan Ahmad bisa diterima oleh masyarakat banyak.
Dari hasil-hasil karya dia dan juga berguna bagi bangsa Indonesia.
Dan bisa juga mencukupi.
Kehidupan dia sehari-hari ke depannya.
Ahmad sudah tampil menunjukkan diri dengan segala keterbatasan dan keterampilannya.
Giliran kita sebagai orang di sekitarnya peduli menyambut serta memberikan perhatian besar terhadap perkembangan penyandang disabilitas berbakat ini.
Gagat Prasasti, Purwakarta.